Ada apa? Kenapa sampai panik begitu?
Anak-anak ini kayaknya dia ngantuk tuh.
Makanya tidur di situ tuh, lihat tuh.
Lukman, kamu kalau lapar itu pegangnya di perut.
Bukan di kepala.
Kan kamu yang sakit perut.
Berarti Lukman megangnya salah dong.
Sungguh terlalu megangnya.
Siti kenapa mukanya?
Ya, Bu, jangan tiduran situ, Bu.
Ini sudah kelar.
Iya, Pak.
Ini buat santri.
Ini buat santri.
Yang lain makan bareng-bareng.
Sama-sama nanti di meja.
Kamu seharusnya paham.
Belum pakai ucus.
Enak banget, Pak De.
Makan tuh gak boleh berdiri.
Jangan nambah nasinya.
Sobri, Lukman, Indra.
Satu-satu kalau mau ngomong.
Positif, Pak De.
Emang kenapa dengan Positi?
Di tangga rumah Pak Kiai.
Di tangga rumah Pak Kiai.
kalian jaga jaga ya
Kalian berdua gak lapar apa?
Gitu lah sob.
Nah, kan ini kan makanan aku nih.
Jadi aku duluan ya.
ini kan makanan aku
Taruh, taruh, taruh.
Aku kan yang di tengah.
Jadi aku udah.
Gak mau, gak mau.
Siapa yang menang bisa makan satu loyang penuh.
Jadi yang makan satu loang penuh adalah.
Boleh diulang nggak, Sob?
Karena yang menang adalah aku.
Jadi aku yang makan.
Kalian mau? Kalian mau?
Nanti dengar cerita aku aja.
Udah kenyang deh pasti.
Aku yang makan juga.
Ah! Aing, aing, aing.
Positai.
Biar saya aja yang bantu dia.
Boleh, Mister.
Tak boleh ya? Mister.
Tidak boleh bersentuh kulit dengan lawan jenis yang belum muhrim. Betul tidak, Pak Haikal?
Jadi, bagaimana sama dia?
Ah, Dodot, Haikal, panggil Ustazah Nurul, ya.
Udah cepetan, buruan.
Oh iya, siapa?
Mister, minta tolong ya, jagain Siti.
Jangan disentuh-sentuh.
Bahasa Inggrisnya don't try this at home.
Eh, kalian ngeliat Positi?
Ustazah lagi nyariin, kebetulan makanan tuh belum diantar.
Gimana sama dia ya?
Kita tak.
Tak boleh, tak boleh.
Kok berat banget sih?
Makan apa dia ya?
Lebih baik saya cari bantuan ya.
Astagfirullahaladzim, Positi. Ya Allah. Ke mana si bule?
Amanah tuh orang.
Disuruh jagain positai.
Pak De, kita angkat, Pak De. Ya, ya. Bantuin ya. Pelan-pelan, pelan-pelan. Ya Allah. Ayo, diangkat, diangkat.
Bantuin sini sini.
Kapan makanannya datang?
Udah pada demo nih.
Suruh demo tuh deket.
Ya, anak-anak semua.
Ustadz berharap sama kalian semua.
Bisa bersabar lagi ya.
Karena sekarang Pak D lagi.
Nyiapin makanan buat kalian.
Nah, Ustazah Nurul lagi.
Nyari positif untuk bantuin Pak.
Ya.
Jadi Ustadz berharap.
Kalian bisa bersabar.
Disayang Allah ya, pintar.
Ada apa, Mister?
Kenapa, kenapa, kenapa?
Emang saya nggak kenapa-kenapa.
Kenapa-napa kenapa?
Teriak-teriak kayak begitu.
Harusnya ngucap salam.
Kenapa sampai panik begitu?
Anak-anak ini kayaknya.
Dia ngantuk tuh.
Makanya tidur di situ tuh.
Bukan painted, bukan. Itu artinya pingsan, fainted, pingsan. Oh, pingsan gitu. Siapa yang pingsan? Oh, cewek?
Cewek. Cewek. Aduh, ulala. Siapa? Tak tahu. Jangan-jangan Ustazah Nuyuy pisan, Ustazah Nuyuy, iya. Atau Ustazah Aulia? Bisa jadi. Astagfirullahaladzim. Ustazah Nuyuy. Ya udah.
Gini aja deh, Sergei, kamu tunggu sini dulu ya. Saya sama Ustadz Musa biar cari anak-anak dulu.
Ya, semuanya tunggu sebentar ya. Ya, saya pamit dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.